Dari sepeda gunung kita beralih ke sepak bola.
PSSI menargetkan tim nasional U23 lolos hingga putaran semifinal Asian Games 2018.
Dan sejatinya target itu bukanlah misi mustahil.
Tim nasional sepak bola Indonesia memiliki sejarah masuk empat besar Asian Games masing-masing di tahun 1954, 1958, dan 1960.
Tahun 1986 dianggap sebagai generasi emas sepak bola Indonesia.
Yang menghasilkan sejumlah legenda dan menjuarai sejumlah turnamen internasional.
berikut kisah para legenda dari kelas of seribu sembilan ratus delapan puluh enam
Pemain-pemain juga tergabung dari profesional, amatir, perserikatan maupun dari PSSI Garuda.
Satu ya, 21. Dan waktu itu saya ya termasuk yang termuda lah menurut saya di sana, umur.
Satu tahun. Waktu itu kami satu grup dengan Malaysia, Qatar, Arab Saudi.
Nah, kemudian pertandingan pertama itu kami melawan Malaysia.
Dan pada saat itu kami mengetahui bahwa Malaysia itu dipersiapkan sangat luar biasa.
3 bulan mereka latihan di Eropa.
Pada waktu itu angkatannya Zainal Abidin.
Menjadi satu tantangan buat kami dengan semangat, jangan mau kalah Malaysia kan gitu, walaupun persiapannya lebih baik.
Ternyata alhamdulillah kami berhasil bisa mengalahkan mereka 1-0.
Memang kami hanya kalah dengan Saudi Arabia saat itu ya. Saudi terbukti di akhir pertandingan, di akhir Asian Games di Seoul, Arab Saudi main di final dengan apa? Dengan Korea Selatan ya sebagai tuan rumah.
Memang di situ kami juga kalahnya juga tidak kalah memalukan begitu. Kita lolos ke quarter final, kita ketemu dengan Emirates begitu. Dan kami pun tidak diunggulkan.
Kebetulan pada waktu itu yang kita lawan tuh ini Arab. Kebetulan wasit dan lesmennya Arab juga.
Jadi dan gitu kita merasa bahwa kita dikerjain pada waktu itu. Ada beberapa momen yang nggak perlu penalti, penalti kan gitu.
Nah, jadi kita berpikir ya ini 14 lawan 11, adu penalti lawan Emirat Arab. Ada satu hal yang menurut saya, buat saya.
Pribadi itu lucu, mungkin buat teman-teman juga lucu itu.
Karena pada waktu itu salah satu penendangnya itu Abdul Kabo.
Abdul Kabul itu waktu pas saya Manokwari ya salah timnya waktu itu.
Nah, kemudian dia giliran ketiga apa keberapa? Ketiga atau keempat ya setelah saya.
Habis itu, saya lihat, begitu saya habis nendang, saya lihat wajahnya putih, jadi putih abu-abu itu kan Papua hitam biasanya kan.
Jadi putih wajahnya.
Terus saya bilang, saya deketin, kamu sudah tenang saja.
Iya Diki, kenapa?
Sudah, tendangan kamu keras.
Shooting saja sekerasnya.
Pasti masuk. Oh gitu. Iya Ricky, iya Ricky. Dia senang.
Boom, masuk bola. Saking keras, di samping kiper tuh bola, tapi masuk keras gitu.
Gitu. Udah, baru kami ketawa.
Pada saat itu Korea Selatan baru pulang dari World Cup begitu.
Semua pemainnya banyak yang di luar, ya, di luar Korea dan juga pengalaman World Cup.
Dan kebetulan pelatih Korea itu adalah teman saya bermain, teman menjadi lawan saya bermain, dan teman saya ketika kita mengambil license di Jerman begitu.
Sangat dekat karena kita tinggal satu area begitu.
Pada saat satu hari atau 2 hari menjelang pertandingan dia bicara sama saya begitu. Ya.
Dia bilang, "Coach, kalau coach Indonesia," dia panggil coach Indonesia, "kalau you bisa kalahin kami di semifinal, ini negara kami dengan materi pemain kami yang begini, saya akan bunuh diri dari atas."
Dari lantai 30 saya akan apa? Melompat.
Orang pertama yang melompat dari lantai 30 dan akan diikuti oleh 21 pemain saya.
Yang saya lihat ada satu hal yang lucu bahwa bisa jadi pada waktu itu beberapa panitia atau pengurus kita di sana yang apa, kan kita punya pos-pos itu, nah, mereka sendiri seakan-akan nggak begitu tahu kalau kami masuk semifinal.
Karena waktu kami jalan mau bertanding gitu lewat pos itu, ya mau ke mana ini tim sepak bola katanya. Ya kan kami masuk semifinal, Pak.
Ya, harapan kita ya yang terbaik lah buat Indonesia, yaitu kalau bisa juara.
tapi ya kita kan kita bisa melihat sebelah mata tim negara negara yang sudah berpartisipasi di piala dunia sering seperti korea jepang arab itu kan kita nggak bisa anggap itu ya

Tim negara-negara yang sudah.
Minimal ya.